Imbas varian virus Omikron, pemerintah memperpanjang durasi karantina warga negara asing dan Indonesia dari luar negeri dari 3 hari menjadi 7 hari.
Tertuang dalam surat edaran Satgas COVID-19 nomor 23 tahun 2021, pelaku perjalanan internasional WNA dan WNI diminta menjalani tes ulang PCR.
Serta wajib menjalankan karantina selama 7 kali 24 jam.
Adapun pelaku perjalanan WNI yang datang dari sejumlah wilayah yang terpapar varian virus Omikron diminta dikarantina selama 14 kali 24 jam.
Ketua Perhimpunan Hotel dan Restoran Indonesia DKI Jakarta Sutrisno Iwantono mengatakan,
Hotel di ibu kota siap menampung jika terjadi lonjakan jumlah pelaku perjalanan dari luar negeri yang dikarantina.
Menurut dia, lebih dari 70 hotel di Jakarta menyediakan layanan.
Menjalankan itu bisa diberikan kesempatan yang sama.